Diminta untuk menjadi MC. Cocok, cocok. Oke, kembali gua sampaikan maksud dan tujuan berkumpulnya kita pada malam hari ini. Sesuai kesepakatan kita sebelumnya, bahwa malam ini adalah malam peresmian diangkatnya ketua klub motor anak jalanan. Sebagai ketua kita yaitu Boy Wirawan. Gue sebenarnya nggak enak nih ngomongnya, karena gue udah pernah jadi
Bukan menolak permintaan kalian.
Cuman sebaiknya mendingan.
Jangan gue yang jadi ketua klub anak jalanan ini.
Kan gue udah pernah jadi ketua di geng warrior.
Dan mendingan kita kasih kesempatan buat yang lain aja.
Bisa kalau Mondi.
Atau Dado bisa tuh.
Eh, ngapain lu pada ketawa?
Kalau Dado jadi ketua klub anak jalanan.
Ya elah Megan, kalau Dado jadi ketua ya.
Jangan jadi pemimpin makanan baru bisa dia. Emang bener sih.
Ya, kalau Yayang Megan yang ngomong, aku tetap like aja.
Trisan juga bisa jadi ketua.
Gue interupsi sebentar.
Sebelum kita ngelanjutin pemilihan ketua.
Gue pengen sedikit nyampein unek-unek.
Jangan-jangan mau ngomongin masalah sama gue.
Di antara kalian kalau misalnya ada unek-unek.
Mendingan diomongin sekarang aja.
Biar sama-sama enak.
Gue ngerasa gue agak kecewa banget.
Karena beberapa hari yang lalu gue ngerasa itu ada.
Dan yang nyerang gue itu adalah.
Anggota klub anak jalanan.
Dan dia nyerang gue.
Karena dia cemburu.
Dan dia bilang gue ngedeketin Cindy.
Eh.

Ini urusan kita berdua.
Lu gak usah bawa-bawa organisasi.
Kalau lo mau, kita urusin di luar.
Itu juga kalau berani.
Udah.
udah udah udah
Emosian kayak gitu dong.
Bukan, ini kan gara-gara kita.
Kan kita yang ngasih ide untuk Cindy.
Biar Haikal tuh cemburu.
Iya udah sih, lo diem diem aja.
Pura-pura aja gak tahu.
Kalau nggak nanti kita yang disalahin, oke?
Kita udah mati aja.
Pasti akan menghadapi masalah.
Tapi ada untungnya kalau kita masih hidup.
Kita masih bisa menyelesaikan masalah itu.
Dan gue mau dari antara kalian berdua.
Selesain masalah itu sekarang juga.
Klub anak jalanan ini kan didominasi sama anak-anak warrior.
Dan gue mau cuma ngeliat sedikit sportivitas dari kalian semua.
Haikal udah salah.
Karena lu nyerang gue duluan.
Dan gue cuma mau lo mendapat hukumannya.
Udah itu aja.
Udah. Sabar.
Masalah itu cuma kalian berdua yang tahu.
Dan kita semua pengen tahu.
Gue gak seneng dia deketin Cindy.
Jelas-jelas Cindy tuh cewek gue.
Sikap seorang teman.
Itu namanya kurang ajar, tau gak?
Gue berdua sama Cindy karena gue ada job yang sama.
Kita main musik di kafe-kafe.
Masalah buat lo.
Gue tahu beda yang namanya kerja sama yang namanya suka.
Lo tuh emang gak punya etika, tau gak?
Gue udah lihat dari kemarin.
Lu tuh emang gak punya etika, tau gak?
Lu punya niat gak bener kan?
kalau lo gak percaya lo paham
Apa gue pernah bilang deket sama dia?
Apa gue pernah bilang cinta sama dia?
Lu tanya sendiri.
Gue emang ngerasa sih kalau Tristan suka ngasih perhatian lebih.
Dia suka bikin gue kegeeran.
Ya ampun, gue takut banget Haikal marah sama gue kalau gue kasih tahu.
Gue sama Tristan tuh pure cuma rekan kerja doang.
Gue gak ada hubungan apa-apa sama Tristan.
Tristan juga baik sama gue.
Lo denger kan semuanya?
Mendingan lu minta maaf.
Kita tuh gak boleh ngeduluin Allah.
Apa yang kita lihat tuh belum tentu kebenarannya.
Kenyataannya belum tentu begitu.
Kita nggak boleh ngeyakini sesuatu yang belum pasti.
Yang cuma masih tebak-tebakan doang.
Yang cuma perasaan doang.
Emang lu pikir semuanya selesai dengan hanya permintaan maaf?
Gue gak terima begitu aja.
Yang jelas permintaan maaf itu nggak cukup dengan apa yang udah lo lakuin ke gue.
Gue mau lu dapat hukuman.
Ya udah deh, gini aja deh.
Kita ini kan satu klub.
Gak usah lah pakai hukum hukuman segala.
Bener kata Babe.
Gue pengennya lo berdua berdamai sekarang.
Lihat aja Haikal.
Dan juga kalian semua yang ada di sini.
Dan gua bakal jadi duri dalam daging di klub ini.
Perutnya udah agak baik kan?
Udah enakan kok, Mas.
Surti ada nggak ya?
Surti buat apa, Mas?
Enggak, Mas ngerasa badannya agak lemes.
Kayaknya harus ditambah protein nabati lah.
Kayak jus alpukat gitu.
Tapi nggak pakai gula.
Bibir lo udah doer tambah doer sih.
Abis makan rujak, nyomud.
Enak banget rujak.
Iya.
Surti bawain ke sini.
Sekalian bikinin Bapak jus alpukat ya.
Masih ada kan alpukat di kulkas?
Masih ada banyak, Nyomud.
Kok kamu makan rujak sih? Bukan kamu lagi sakit perut?
Ini aku mikirin.
Mas tadi kan pesen gak pakai gula kan?
Gak mau yang manis-manis kan?
Aku tadi lupa ngomong ke Surti.
Biar enak, lebih enak loh bikinan aku.
Jangan sayang, kamu kan lagi sakit ya. Biarin Sita aja yang bikin.
Gak apa-apa, Mas, aku aja yang bikin.
Mas pilih istri Mas yang bikinin atau pembantu si Surti?
Dari siapa hayo?
Ya sejujurnya lebih senang istri yang disayanginya dong.
Ya udah, siap. Siap, Papa Bos.
Tapi betul, kamu gak apa-apa.
Demi emas yang paling aku cintai.
Kasian Adriana, masih muda, udah berusaha jadi istri yang baik.